Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Kue brownies biasanya identik dengan coklat dan keju.
Tapi di Surabaya, seorang juru masak sebuah restoran hotel mencoba memadukan kue brownies dengan sari buah-buahan.
Rasa asam dan manisnya buah membuat brownies semakin menggoda selera.
Penasaran? Berikut liputannya.
Tak melulu coklat dan keju, ternyata brownies tetap enak bila dikombinasikan dengan buah buahan.
Kue kreasi juru masak sebuah restoran hotel di Jalan Embong Malang, Surabaya ini mempunyai rasa yang berbeda dengan kue brownies pada umumnya.
Rasa manis legitnya coklat mampu berpadu manis dengan asam manis dari sari buah-buahan, membuat lidah selalu tertantang untuk terus menikmatinya.
Seperti brownies pada umumnya, kue ini menggunakan bahan coklat berkualitas tinggi.
Ditambah dengan sari buah yang ditaruh di lapisan tengah, menjadikan brownies ini semakin istimewa.
Tak hanya itu, lelehan coklat hitam membuat penampilan kue ini terlihat lebih cantik dan mengundang selera.
Di dalam cake-nya itu, dalam browniesnya itu ada taste passion fruitnya, yang mana setiap kita mencoba setiap gigitan itu kita akan menemukan suatu sensasi yang sedikit asam ya.
Tesnya asam atau sour. Junkie.
Kue brownies ini akan semakin nikmat disandingkan dengan minuman mocktail leci mojito.
Perpaduan buah leci, daun mint, madu lemon, dan soda membuat minuman ini terasa segar di tenggorokan di tengah musim panas.
Dia passion fruitnya berasa, jadi nggak bikin enek. Bawahnya dia kan brownies, atasnya dia juga coklat.
Jadi kalau buat yang suka cake-cake dan memang cari yang nggak bikin enek, passion fruit brownies ini memang recommended banget.
Bagi Anda yang penasaran.
Dengan mocktail leci mojito ini, Anda bisa langsung menuju ke restoran hotel di jantung kota Surabaya ini.